Dan dari mana asalnya?
Aku ingin tahu sehebat apa orang itu.
Yang mengaku dirinya.
Raja dunia persilatan.
Apa kau siap mati? Hah?
Sebelum kau ketemu dia.
Kau akan mati duluan.
Bahwa yang saya lihat itu benar-benar Senopati Argadana.
Bahkan kami, penduduk desa, sudah berhasil menangkapnya.
Dan mengikatnya di lapangan desa.
Aku.
Tapi ini sangat sulit untuk dipercaya.
Karena Paman Argadana.
Dan tidak mudah.
Bagi seseorang menangkap
Mungkin Paman sudah salah orang.
Mendengar hal itu.
Aku belum sempat.
Menanyakan lebih lanjut.
Dan kepalamu sendiri.
Siapa?
Beraninya memata-matai kami.
Paman saja yang menghadapi orang ini.
Kanuraganmu belum pulih.
Bahaya besar sedang mengancam Pajajaran.
Karena Argadana ternyata masih hidup.
Bagaimana mungkin itu bisa terjadi?
Aku sendiri yang telah menguburkannya.
Dan aku sangat yakin.
Bahwa Paman Argada.
Ia bisa bangkit kembali.
Apa yang telah dikatakan.
Kepala desa itu benar.
Berada di desa itu.
Salah satu prajurit.
Juga sudah melaporkan hal yang sama padaku.
Jadi aku sangat yakin.
Apa yang telah dikatakan kepala desa.
Dan Rai Surakerta.
Mohon ampun, Raka Prabu.
Saat ini adalah waktu yang tepat untuk menghabisi Argadana.
Karena saat ini.
Argadana sedang tidak memiliki ilmu kanuragan.
Namun sekarang ini.
Argadana sedang bersama.
Dengan Ratu Sekarwangi dan Senopatinya.

dan ratu sekarwangi juga benar benar berharga

Putra dan putri.

Aku sudah tahu hal ini lebih dulu.
aku sudah tahu hal ini lebih dulu
Tapi aku belum sempat bicara.
Karena persoalan Surawisesa.

Aku perintahkan kepada
Kalian.
Untuk mencari Argadana.
Nah.
Sebelum dia kembali melakukan kekacauan.
Baik, Ayahanda. Baik, Ayahanda. Baik, Ayahanda.
Aku
Aku
Aku
Aku
baik ayah ayah
Kau
Beni murup.
Aku harus bersemedi.
Yang tidak kunjung selesai menghadapi masalah. Argadana hidup kembali.
Aku sedang dalam dendam Kusuma.
Aku tidak akan segan-segan untuk membunuhmu sekarang.
Katakan, siapa dirimu?
Aku akan mengatakan.
Aku adalah anak buah Kiawing.
Tokoh sakti dunia persilatan.
Dia akan segera menguasai dunia persilatan.
Dan dari mana asalnya?
Aku ingin tahu.
Sehebat apa orang itu.
Yang mengaku dirinya.
Raja dunia persilatan.
Apa kau siap mati?
Sebelum kau ketemu dia.
Lindungilah kerajaan Pajajaran.
Lindungilah seluruh rakyatku.